Olah tempat kejadian perkara digelar pada Minggu 22 Mei 2022.
Satu hari pasca kejadian kecelakaan maut bus pariwisata.
Yang terjadi di Tanjakan Balas, Desa Payungsari,
Kecamatan Panumbangan, Kabupaten Ciamis, Jawa Barat.
Olah TKP dilakukan tim gabungan polisi dari Polda Jawa Barat.
Dan Polres Ciamis untuk memastikan penyebab kecelakaan bus.
Dalam olah TKP ini tergambar.
Awalnya bus menabrak sebuah pohon.
Lalu menabrak mobil box dari arah berlawanan.
Kemudian menabrak motor.
Hingga akhirnya bus ini menabrak tiga rumah warga.
Yang tepat berada di pinggir jalan.
Meski demikian, pihak kepolisian belum bisa menyimpulkan.
Alasan pasti kecelakaan terjadi.
Kalau terduga pasti ini masih dalam lidik.
Untuk tindak lanjutnya kita beritahu nanti selanjutnya.
Biasanya dari hasil olah TKP ini.
Selanjutnya prosesnya akan seperti apa?
Apa hingga muncul kesimpulan?
Apa yang menjadi penyebab kecelakaan?
Nanti hasil ini, hasil setelah penyekenan ini.
Kita simpulkan, baru itu timbul kepastiannya.
Dalam olah tempat kejadian perkara,
Pihak kepolisian menggunakan Traffic Accident Analysis.
Untuk mengungkap kronologi kecelakaan.
Menggunakan alat ini akan terlihat gambaran.
Bagaimana awal mula kecelakaan ini terjadi?
Dengan gambar tiga dimensi yang dimiliki.
Sehingga penyidik mampu mengetahui.
Dan menganalisis penyebab pasti kecelakaan.
Olah TKP yang kemudian dimulai.
Tadi sekira pukul 10 pagi.
baru berakhir sekitar pukul dua belas tiga puluh
Dan memang sepanjang tadi pemantauan olah TKP.
Setidaknya ada 23 titik yang kemudian ditandai.
Oleh pihak kepolisian dari Polda Jawa Barat.
Dan juga Polres Ciamis begitu.
Jadi titik-titik tersebut adalah titik mulai.
Dari diduga kecelakaan itu terjadi.
Sampai dengan titik pasca kecelakaan itu terjadi.
Di sepanjang tanjakan yang kemudian ada di kawasan ini.
Selain berfokus untuk mencari penyebab pasti kecelakaan.
Polisi juga kini tengah memburu pengemudi bus.
Yang belum ditemukan.
Pasca kejadian kecelakaan yang
Menewaskan empat orang ini. Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Ciamis, Jawa Barat.